Silahkan masuk, Randy sudah nunggu loh.
Baikan ya, Pa.
Aku gak mau marah sama papa lama-lama.
Papa sedih sekali.
Waktu kamu marah sama papa.
Aku udah gak ngambek lagi sama papa.
Makasih ya, Papa udah dimaafin ya.
Udah waktunya sholat subuh, kita sholat subuh bareng ya.
Mama di kamar.
Kasian dibangunin, Pa.
Kasian dibangunin ya udah.
Yaudah, Rena sama papa aja ya sholat ya.
Kita wudhu dulu, oke? Oke.
Anak mama ini udah cantik, baik lagi, soleha lagi.
Lain kali jangan bikin mama panik ya.
Ngapain lari-lari tadi ke sini?
Kursi rodanya mana?
Susah sekali kalau dikasih tahu ya.
Kalau kontraksi lagi gimana?
Kan panik, Mas.
Papa jangan marah marah ke mama.
Aku gak suka.
Gak marah kok, cuma ngasih tahu.
Yuk, sekarang dilipat sajadahnya yuk.

itu kan pengen kirim
Yang lalu.
nupuh keluar sini deh siapa
Pada waktu itu.
Setiap hari dia cuma bisa jerit-jerit aja di rumah.
Saking traumanya dia sama kejadian itu.
Dia harus menyangkal semua kejadian itu.
Pokoknya yang ada di pikirannya dia.
Cuma hal-hal yang bisa membuat dia senang.
Yaitu rencana pernikahannya dengan Adi.
Sebenarnya dia udah lama gak ketemu Adi.
Tapi masih aja dia terus nanyain Adi kapan datang.
Saya udah kehabisan akal, dok.
Tolong dok, bantu pulihkan mental anak saya.
Saya mau Jessica balik ke dunia nyata.
Tidak di alam halusinasinya dia.
Saya ingin Jessica lebih berani menerima kenyataan yang sudah menimpa dirinya.
Saya ingin dia melanjutkan kehidupannya.
Baiklah, Pak. Saya akan coba.
Kalau begitu, Bapak ajak Jessica bertemu saya.
Biar saya juga bisa berbincang dengan Jessica.
Nanti bagaimana pertemuan kita selanjutnya saya kabarin.
Baik kalau begitu saya pamit ya dok ya.
Kita ke Jakarta Hospital ya.
Semalam kan saya minta Catherine datang ke sini.
Tapi saya malah ketiduran lagi.
kamu udah bangun
Semalam Catherine datang ke sini.
Iya, Mbak Catherine datang semalam.
Tapi dia pergi.
Karena kan kamu lagi tidur.
Cuma dia nitip buah-buahan buat kamu.
Kenapa gak bangunin aku sih, Ma?
Kan kasihan Catherine.
Udah capek-capek datang ke sini.
Semalam itu kan kepala kamu sakit.
Nanti kalau kita sudah sampai apartemen.
Kamu telepon Mbak Catherine, ya.
Sekarang kita siap-siap pulang.
Bukannya dokter bilang.
Aku baru boleh pulangnya itu lusa ya, Ma?
Sebelum Pak Irfan sama Bella datang lagi.
Dan membuat semuanya lebih kacau lagi nih.
Kalian tunggu di sini ya.
Aku ajak mama istirahat.
Makasih sayang ya.
Ajak mama istirahat ya.
Temenin mama ya.
kau berangkat dulu ya
Ya, Ma.
ayo berangkat dulu ya
Ma, kita ke kamar ya istirahat.
Ini kalau mama nggak ada adik balon biru.
Kamu loncat ya.
11 jadi ketemu di mana?
Saya ke sana sekarang ya.
Gerbangnya buka.
Baik, Pak Bos.
Tunggu sendirian.
Lah kalau bertiga sama kita.
Sakit lagi kepalanya?
Oh ya.
Bentar ya, aku tanya resepsionis dulu.
Mbak, saya mau tanya.
Mobil saya udah diantar ke sini belum ya?
Udah, Pak, mobil Pak Randy semalam diantar ke sini.
Sudah di parkiran, Pak.
Makasih ya.
Ma, aku mau ambil HP dulu ya, ke mobil.
Mama antar ya, Mama antar.
Padahal aku udah pengalaman patah hati berulang kali.
Tapi ternyata tetap sakit ngalaminnya lagi.
Kemarin pas kamu datang.
Saya malah tidur.
Saya udah pulang dari rumah sakit.
Sekarang saya di apartemen.
Untuk datang ke sini.
Masih belum boleh untuk keluar keluar.
Kepala saya masih sakit.
Mungkin hari ini.
Akan menjadi yang terakhir kalinya.
Dan bicara dengan Mas Randy.
Foto papanya.
aku masih mungkin
Sih?
gak ada sih
Aduh, di mana ya?
Udah gak ada lagi barang barangnya Jessy di sini.
Terus gimana dong cari foto papanya Jesse?
Iya, Elsa dari mana aja sih? Neneng pusing tahu nyariin 8 keliling.
Hah? Nyari foto?
Kan di kameranya Elsa ada.
Oh yaudah, saya ambil kamera dulu ya. Kamu tunggu sini ya.
Ya, udah jangan lama-lama.
Coba buruan dicek, Sa.
Nah, tuh kan ada.
Ih, orang Neneng yang foto.
Ini fotonya madep belakang, gak kelihatan mukanya.
Lo gimana sih motoinnya?
Ya terserah Neneng dong.
Mau dari atas, bawah, samping, kanan, kiri.
Terserah Neneng, yang penting kan Neneng udah moto.
ya tapi ini gak jelas nih iya terserah nenek yang penting kan nenek udah motoin
Ah, masih bisa tau, Sa. Nih lihat nih.
Tuh, belahan kepalanya, ubun-ubunnya.
Kan khas punya papanya Jessy.
Iya, Mbak, kenapa?
Saya boleh pinjam handphonenya nggak?
Enggak, mau fotoin foto yang ada di kamera saya buat kirim ke suami saya.
Masih nyimpen kan nomor suami saya?
Oh, masih. Bentar ya.
Ya, sini. Kamu duduk sini.
Pesan masuk, Pak.
Oh iya. Bisa.
Ada kiriman foto dari.
Susternya Elsa, Pak.
Ada apa lagi?
Ini.
Ini foto laki-laki sama perempuan.
Tapi fotonya dari belakang.
tapi fotonya dari belakang
Mukanya nggak kelihatan, Pak.
Papa klik dulu ya.
Tapi dari belakang.
Gak jelas mukanya.
Aku belum nemu lagi yang tampak depan.
Nanti aku cari lagi ya.
Apa betul, Pak?
Fotonya nggak kelihatan muka.
Enggak, no, ini enggak kelihatan.
Memang di fotonya dari belakang.
Kalau dari perawakannya.
kayaknya gak asing ya
Asing ya?
Aku pergi dulu ya.
Aku diajakin Mas Randy ketemuan di apartemennya.
Udah, kakak antar ya.
Enggak usah, gak usah.
Aku sama Mas Yudi aja.
Yudinya itu nggak ada.
Tadi kakak Michi pergi.
Diantar sama Yudi.
Sekarang kamu punya dua pilihan.
Kamu gak bisa pergi.
Atau kakak antar kamu.
Aku dianterin kakak, tapi kakak harus janji sama aku.
Gak usah ikut campur masalah aku sama.

Kakak gak akan ikut campur masalah kamu sama.

Anterin aku sekarang.
Ini Ibu Nimasnya, Pak. Silakan, Pak.
Ibu bawa data Jessica yang saya minta.
Ya, sudah saya siapkan.
Sebelum Bapak ini juga ada yang menanyakan.
Ada yang menanyakan data Jessica juga?
Kalau nggak salah.
Namanya Pak Denis.
Pasti Dennis minta data itu saat disuruh mama.
Tapi kenapa nggak ada hasilnya ya?
Gua harus cari tahu soal Jessica berdasarkan data ini.
Semoga gue ketemu titik terang.
Bu, terima kasih data-datanya ya. Iya, Pak.
Terima kasih atas waktu.
Ya, maaf, sama-sama. Mari dok. Ya, hati-hati.
Enggak kok, kenapa?
Kamu itu dulu lulusan University of Western America kan?
Di lulusan universitas kamu itu.
Ada nama Jessica Annabella nggak?
Emangnya dia siapa?
Kok kamu nanyain dia?
Eh Al, kamu jangan macem-macem ya, nanti aku bilangin Andin loh.
Jessica Annabella itu dulunya sekretaris papa saya.
Jadi saya minta tolong sama kamu, tolong.
Itu bener atau enggak?
Kan kalau orang Indonesia di luar negeri sering kumpul kan?
Oh, yaudah nanti coba aku cek ke teman aku ya.
Nanti gue kabarin kamu.
Terima kasih ya.
Hari ini enggak, Ma.
Tadi ada Pak Thomas di sana.
Jadi papa bilang papa di rumah aja lah.
Pak Thomas aja yang gantian jaga di sana.
Ini kita print yuk hasil fotonya.
Oh, udah jadi.
Nanti kalau udah jadi kita anterin ke Bandung.
Nanti kita frame sekalian ya.
Aku ambil kunci mobil dulu ya.
Mungkin Bapak salah. Bapak yakin? Yakin, Pak. Saya kenalin semua warga-warga yang tinggal di komplek ini.
Tapi untuk orang ini jelas bukan penghuni kompleks ini, Pak.
Aku udah tanya beberapa teman aku di jurusan Bachelor in Communication.
Katanya nggak ada tuh yang namanya Jessica Annabella.
Soalnya jurusan universitas aku tuh emang lulusannya nggak banyak.
Jadi seharusnya sih mereka saling kenal.
Tapi mereka bilang ya nggak ada yang namanya Jessica Annabella.
Apa mungkin semua data ini salah?
Kebetulan sebelum Bapak ini juga ada yang menanyakan datanya Jessica.
Ada yang menanyakan data Jessica juga?
Kalau nggak salah, namanya Pak Denis.
Kalau Dennis pernah selidiki ini semua, pasti harusnya dia tahu data ini aneh.
Data ini salah.
Tapi kenapa dia bilang ke mama penyelidikan soal Jessica nggak ada yang aneh ke mama?
Dia di pihak siapa?
Apa dia di pihak Jessica?
Tapi kalau dia di pihak Jessica, kenapa ada dugaan kalau diperkosa Jessica?
Oke, alhamdulillah udah sampai.
Makasih ya, Kak.
Kakak udah janji loh sama aku gak ikut campur urusan aku.
Sama Mas Randy.
Iya, tapi kan kakak khawatir. Lagi cuma nganter sampai atas doang kok.
Ya udah kakak tunggu di sini aja.
Oke, kakak tunggu di sini ya.
Lagi pula kalau ada apa-apa pasti aku cerita sama kakak.
Biar aku turun dulu ya.
biar aku lihat dia
Lo bakal gue hajar.
Lihat, Pak. Elsa cantik sekali ya.
Iya dong, semua anak-anak kita cantik-cantik, Ma.
Semoga nanti Elsa bisa melahirkan dengan selamat ya, Pak.
Jangan sampai dia keguguran lagi.
Mudah-mudahan Elsa nanti waktu melahirkan dia masih ada di luar penjara, Pak.
Ini aja deh yang dibingkai ya.
Ya Tuhan, jangan-jangan ketinggalan di rumah.
Kalau Jesse ambil HP saya, nanti dia otak-atik.
Saya harus segera balik.
Saya boleh minta tolong bantuan Karkol?
Platnya B77 SEA dari Casa Holanda.
Pengendara mobil dengan plat B77 SEH atas nama Bapak Suyono dari Casa Holanda ditunggu di depan lobi segera. Terima kasih. Sama-sama.

Saya tidak tahu keluar ke mana.
Iya, kayaknya lupa. Bapak nggak bawa HP.
Enggak, Mbak, cuma bersihin aja kok.
Saya ambilkan obat ya, Non.
Dari kemarin kan aku pengen telepon sepupu aku.
Pasti papa nyimpan kontaknya di handphone.
Di password.
Passwordnya pasti tanggal lahir aku.
Eh, bener kan?
Papa sih nggak pernah ganti password dari dulu.
Kok nggak ada?
Ah, cek panggilan terakhir papa aja.
Harusnya sih iya.
Di sini paling banyak kontak keluarnya Mbak Andin.
Ngapain lagi hari ini, aku udah bosen banget.
Mau tidur tapi nggak ngantuk.
Ini Mbak Andin kan?
Ini aku Jessie, Mbak.
Eh, Jessy, ya ampun Jessy, kamu udah balik?
Iya Mbak, aku baru aja pulang beberapa hari lalu.
Kangen banget sama rumah ini.
Suara Jessy kok beda ya sama yang waktu itu video call.
Baik-baik aja kan? Mbak pengen loh ketemu sama kamu.
Baik, Mbak. Sama Jess juga pengen banget ketemu sama Mbak Andin.
Kamu lagi gak enak badan ya?
Enggak, kayaknya baru mau masuk angin aja deh.
Udah, minum yang anget-anget ya.
Mungkin karena dia lagi flu kali ya, jadinya beda.
Kita ketemu yuk, Mbak.
Kita kan belum pernah ketemu.
Aku seneng banget begitu aku tahu kalau ternyata aku punya sepupu.
Kalau mau ketemuan gimana kalau kamu main ke rumah Mbak aja?
Soalnya Mbak lagi bed rest, Mbak nggak boleh ke mana-mana dulu, harus istirahat.
Yaudah kalau gitu aku main ke rumah Mbak ya.
Alamat rumah Mbak di mana?
Mbak, sebentar.
Aku ambil ballpoint dulu ya. Aku mau catat alamat rumah Mbak.
Rumah Mbak itu di Perumahan Pondok Pelita, Jalan Alamanda 5.
Silahkan masuk, Randy sudah nunggu loh.
bo berhenti gue bawa meskin
Ayo, Mbak Catherine silahkan duduk dulu.
Tante mau panggil Randy-nya, ya.
Ayo silakan duduk.
Mbak Catherine silahkan duduk.
Silahkan kalian ngobrol dulu yo.
Mama mau ke bawah dulu, Ren.
Mau ada sesuatu yang mama mau beli, ya.
Bentar ya, Mbak.
Kamu udah mau datang ke sini.
Ya, sebenarnya saya mau nanya.
Beberapa hari ini.
Sikap kamu berubah.
Kamu yang kenapa?
Kamu kenapa mau mainin aku sih?
Angkat make up lebih maksimal.
Angkat make up lebih maksimal.
Jesse belum.
Alamat Mbak Andin kalau di sini nanti kehapus.
Aku tulis aja kali ya di buku.
Iya, aduh, anak mama ini baik sekali.
Ih. Bisa. Dah, dorong. Pinter. Terus. Ya, dorong lagi.
Ya udah, sekarang kamu tinggal jawab.
Jessica tuh siapa ya, Mas?
Terus kalau Bella? Bella siapa lagi?
Kenapa? Kok diem? Aku kan nanya.
Aku bisa tahu nama-nama mereka.
Kalau Bella, aku tahu dari mamamu.
Katanya sempat jenguk kamu.
Kalau Jessica belum lama kok kayaknya aku dengar katanya kamu.
Kamu udah tunangan sama perempuan itu, Mas.
Bahkan katanya kamu udah priwet.
Bener gak sih?
Aku pengen kamu jelasin semuanya.
Sedetail-detailnya mereka itu siapa.
Dan apa yang kamu mau dari aku?
Kamu salah paham.
Kamu salah paham.
Satu orang yang sama.